Kita beralih ke topik lain. Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Meninjau turap Kali Anak Ciliwung yang amblas mengenai sejumlah rumah warga.
Di Lodan Raya Ancol, Pademangan, Jakarta Utara, Selasa siang.
Anies berjanji selain membangun dan memperkuat turap yang longsor,
Juga akan membangun rumah-rumah warga yang rusak parah.
Sampai di Lodan Raya Ancol Pademangan, Jakarta Utara.
Pada Selasa siang, Anies langsung mengecek turap Kali Anak Ciliwung.
Yang longsor sepanjang 80 meter.
Anies juga mengecek sejumlah rumah yang berada di bantaran kali yang terkena longsor.
Anies berjanji akan kembali membangun dan memperkuat turap yang longsor ini.
Dan juga akan merenovasi sejumlah rumah yang rusak akibat longsor.
Satu adalah ada 8 KK yang tinggal di sini yang rumahnya sekarang menjadi tidak aman. Mereka mengungsi, kita akan segera bangunkan kembali rumahnya supaya mereka bisa menempati tempat yang sama.
Yang kedua, dinding penahan tanah sedang dibangun. Ditargetkan dinding ini bisa selesai dalam 2 minggu, sehingga tuntas. Ini panjangnya diperkirakan sekitar 80 meter.